Terima kasih Anda masih menyaksikan After 10.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah tengah menjadi bulan-bulanan netizen di Twitter.
Penyebabnya mungkin Anda juga tahu dan juga menyaksikan ya, cuitan Fahri Hamzah yang ditulis pukul 4 Selasa pagi.
Dinilai merendahkan tenaga kerja Indonesia di luar negeri.
Nah, jadi ini dia cuitan Fahri Hamzah yang membuat netizen geram.
Cuitan tersebut dihapus beberapa jam setelah diunggah.
Cuitan ini menerima kritik khususnya aktivis yang bergerak di bidang perlindungan tenaga kerja Indonesia.
Sebutan tersebut dianggap tidak pantas dialamatkan kepada pahlawan devisa.
Nah, setelah menimbulkan kegaduhan di tengah masyarakat, terutama para netizen.
Wakil Ketua DPR RI Fahri Hamzah mengklarifikasi cuitannya di Twitter.
Fahri terus memberikan penjelasan atas kalimat mengemis menjadi babu.
Melalui akun Twitternya.
Hingga Selasa malam, akhirnya Fahri Hamzah mencuit.
Ia meminta maaf kepada pelaku profesi yang merasa terhina.
Dan berikut beberapa penjelasan dari Fahri terkait cuitannya tersebut.
Sebelumnya, cuitan Fahri Hamzah terkait pekerja di luar negeri ini.
Mendapatkan tanggapan dari banyak pihak, termasuk dari Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri.
menteri tenaga kerja hanif dakiri
RI Hanif Dhakiri merespon cuitan Fahri Hamzah.
Dengan menyampaikan bahwa ibundanya merupakan seorang tenaga kerja Indonesia.
Yang terhormat dan tidak mengemis.
Kemudian ada pula Direktur Migrant Care, Anis Hidayah.
Menyuarakan kekecewaannya terhadap cuitan Fahri.
Yang dianggap melecehkan kelompok tenaga kerja Indonesia.
Yang bekerja di luar negeri.
Selain itu, seniman Melanie Subono pun juga menunjukkan amarahnya.
Terhadap kata-kata Fahri yang mengesankan rendahnya derajat tenaga kerja Indonesia.
Di luar negeri.
oleh pemerintah itu sendiri oleh pemerintah
Di Hong Kong sendiri tempat Mbak Nur berada nih, apa sih, apa mereka demo atau mereka membuat pertemuan untuk menuntut Pak Fahri Hamzah untuk melakukan permintaan maaf secara resmi begitu? Bentuknya seperti
Mbak? Nah, kami juga bisa akan melakukan demo, aksi demo ketika memang ini benar-benar Bapak
Fahri tidak menindaklanjuti ya atau cuek kepada kami ya. Jadi kami juga selain merencanakan akan mempolisikan, kemudian mengajukan ke pihak MKD DPR, kami juga akan
Jelas-jelas sangat menyakiti kami, sangat mengecewakan buat kami. Kami kecewa. Sebagai anggota dewan seharusnya beliau melindungi.
Kami, tapi tidak, justru malah melecehkan dan sama sekali tidak menghargai kami sebagai buruh migran. Tapi boleh kami tahu, Mbak Nur.
Nurhalimah, seberapa besar jumlah TKI yang berada di Hong Kong misalnya saat ini? Jumlah kami ada di Hong Kong sekarang ini sekitar 160 ribu, Mbak. Lalu bagaimana
Dengan ya kita tahu ya ada misalkan undang-undang, revisi undang-undang perlindungan TKI yang sampai sejauh
Ini juga belum digojlok begitu. Tetapi bagaimana dengan rasa aman, nyaman, kemudian juga rasa saling membutuhkan dengan pihak pemerintah Indonesia?
Dibanding dengan negara lain, terlihat kami lebih terlindungi, lebih nyaman. Tetapi sebelumnya itu masih belum cukup ya. Karena dari kami pun di sini masih banyak hak-hak kita yang dilanggar.
Oke baik, Mbak Nur Halimah.
Salam untuk kawan-kawan pahlawan.
Devisa yang ada di Hong Kong. Semoga.
Kasus ini cepat selesai dan tuntutan dari teman-teman.
Juga cepat terlaksana.
Terima kasih Mbak Dania.
Terima kasih Mbak Nur Halimah. Jadi itu.
Dia ya. Besar sekali jumlahnya loh. 160.
Lebih dan itu cuma yang ada di
Hong Kong. Kita tahu ada beberapa negara.
Lainnya bahkan ada daftarnya tuh.
Ada 7 negara lainnya. Malaysia.
Singapura, mereka memang.
Bekerja dengan beragam mata.
Pencarian ataupun beragam profesi sih memang.
Tapi pada intinya mereka pahlawan devisa.
Tadi Hanum juga menyebutkan.
Pemasukannya untuk Indonesia juga bukan main-main.
Tahun 2016 tuh hampir
satu ratus sepuluh triliun rupiah loh untuk indonesia
Besar sekali. Kemarin saya pun sempat melihat.
Jadi ketika Pak Fahri Hamzah
Ini baru saja mentweet.
Cuitan tersebut, ada.
Salah satu netizen yang membalasnya.
Pak Fahri jangan lupa.
Pak Fahri itu asalnya dari Dapil.
NTB. NTB itu merupakan.
Tempat buruh migran.
Terbesar di Indonesia yang
Memiliki buruh migran terbesar gitu yang tersebar.
Di seluruh dunia bahkan. Jadi
Jangan coba-coba sama buruh migran.
Dari Ende ya. Tapi ya sebagai
Wakil rakyat, memang.
Kalau misalnya kita lihat dari segi
Kalimat yang dipilih ataupun kata-kata.
Memang kata-kata ya itu ya kita sebutkan.
Saja di babu, pengemis itu sangatlah.
Untuk ke beberapa orang, apalagi untuk.
Seluruh warga negara Indonesia. Mungkin.
Maksudnya bukan itu karena sudah dijelaskan.
Juga Pak Fahri, tapi nampaknya.
Pemilihan kata yang salah, diksi itu lagi-lagi.
Dan dia adalah Fahri Hamzah.
Wakil Ketua DPR RI kita.
Kita menunggu ini cepat selesai.
Dan tuntutan para buruh migran untuk meminta maaf.
Secara tulus tadi seperti yang Mbak.
Mbak Nur Halimah katakan bisa terlaksana begitu ya.